Melalui sebuah surat tertanggal 11 Desember kemarin.
Fraksi PKS DPR RI kembali mengusulkan agar Fahri Hamzah dicopot dari jabatannya.
Sebagai Wakil Ketua DPR RI dan digantikan dengan kader pilihan PKS.
Sempat dibacakan saat paripurna penutupan masa sidang DPR.
Namun kelanjutan isi surat tersebut tentu masih menjadi sebuah tanda tanya besar.
Untuk menjawab hal itu, saya langsung akan menanyakannya kepada Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR RI.
Selamat malam, Assalamualaikum Bang Fahri.
Terima kasih sudah hadir di Prime News untuk kemudian memberikan konfirmasi.
Jawaban atas surat, karena kemarin kan begini, saya ingin tanya dulu.
Kemarin itu orang sibuk pada soal Setia Novanto dan Aziz Samsudin.
Tapi ternyata ada juga itu nama surat dari fraksi PKS yang meminta agar Bang Fahri kembali dicopot.
Publik kemudian kembali ingat, oh iya, Fahri Hamzah ini sebenarnya kan dipecat dari PKS.
Kalau versi dari DPP PKS begitu.
Tanggapan Anda seperti apa, Bang? Muncul lagi permintaan.
Itu agak rutin.
Oh, sudah rutin sebenarnya.
Karena itu kan ditekan terus dari DPP kan. Jadi suruh bersurat, suruh bersurat.
Nah, saya dengar sendiri dari teman-teman di fraksi sebenarnya agak stres juga gitu.
Bagaimana DPP ini memaksakan surat padahal proses hukumnya itu masih berjalan.
Karena adanya gugatan atau banding dari DPP.
Pada tingkat pertamanya Anda menang.
Ya, yang pertama menang kan.
Waktu itu kira-kira seminggu atau 2 minggu sebelum keputusan pengadilan itu ada dua utusan dari DPP.
Dan Ketua Majelis Syuro yang datang ke saya mengatakan.
Sudahlah nanti kalau kalah terima aja, DPP juga kalau kalah akan menerima.
Tiba-tiba persis setelah saya diumumkan menang gugatan, DPP langsung banding.
Ini yang menyebabkan ini kan jadi panjang kan, ya kan ini kan kelakuannya DPP juga.
Padahal Anda sudah bersiap kalau kalah ya sudah.
Ya kan itu sudah merupakan kesepakatan karena utusannya datang kepada saya gitu loh.
Tapi begitu kita menang rupanya nggak terima gitu loh.
Dan konsekuensi dari menang saya kan sekarang tambah.
Saya dikembalikan ke posisi sebagai kader, dikembalikan posisi sebagai anggota DPR.
Dikembalikan posisi sebagai wakil ketua DPR dan DPP harus membayar 30 miliar.
Itu putusan di pengadilannya?
Ya itu di pengadilan.
Saat tingkat pertamanya ya.
Pertama dan tentu.
Itu juga mengikat gitu loh.
Diputuskan untuk kembali sebagai kader.
Ya, kembali sebagai kader.
Sebagai anggota DPR.
DPR dan sebagai pimpinan.
Itu pengadilan ya?
Walaupun banding kemudian ini menjadi nol lagi kan?
Belum inkrah kan?
Nggak bisa, itu tetap.
Tetap harus dijalankan.
Tetap harus dijalankan.
Bahkan ada sebelum itu kan keputusan apa namanya, keputusan sela ya, yang mengatakan bahwa tidak boleh mengganggu.
Atau posisi saya sebagai kader.
Sebagai anggota dan sebagai pimpinan DPR tidak boleh diganggu dan harus tetap.
itu bunyi seperti itu bunyinya
Itu bunyi keputusan selanya dan harus dilaksanakan.
Ada putusan sela, oke.
Nah, jadi yang mencemaskan ini siapa ini yang tidak mengerti hukum ini gitu loh.
Jadi kemudian menggunakan kesempatan dalam kesempitan lalu masuk lagi dan seterusnya dan.
Karena itu tanggapan Anda kemarin ketika ditanya wartawan tentang surat ini.
Anda jawabnya santai ya, namanya juga usaha begitu ya.
Iya, kayaknya ada begitu gitu loh.
Kan kalau kita konsepsi negara hukum ya selesaikan masalah hukum dulu kan begitu.
Walaupun usahanya sangat rutin begitu ya.
Ya rutin tuh usahanya.
Makanya saya bilang namanya juga usaha karena usahanya rutin.
Tadi Anda sempat singgung, menarik menurut saya karena sempat singgung soal teman teman di fraksi PKS.
Sendiri pun yang ada di DPR tentu saja itu merasa juga bingung, lelah juga begitu.

Sebenarnya hubungan dengan rekan rekan fraksi di PKS yang ada di DPR.

Saya terus terang.
Jadi fraksi PKS maksudnya berbeda dengan DPP?
Ya bukan, ya kan teman-teman juga kan nggak mau juga berbeda ya.
Tetapi perasaan saya, karena kita kan hari-hari kan rapat bareng ya kan.
Masih hadir di forum-forum Bamuskah itu, pelantikan-pelantikan, kunjungan-kunjungan.
Kan masih ketemu semua dan kita tahulah bahasa air muka dan bahasa tubuh dari teman-teman.
Termasuk juga kita komunikasi.
Ini masalahnya ini ada di DPP.
Jadi ada orang tertentu.
Yang sebenarnya aneh di DPP itu kayak di drive oleh orang yang tidak nampak begitu.
Apa namanya yang pandangannya itu pokoknya gitu loh.
Padahal ini bukan tradisi dalam PKS.
PKS itu tradisinya kan tradisi partai kader.
Dia itu yang namanya kader itu dijaga.
Ya dijagain gitu.
Ditanam, ya kan, di apa namanya, diairi, dikasih pupuk, dilihat tumbuh dan seterusnya dan seterusnya.
Gitu. Itu tradisi di dalam partai kader.
Karena itu di PKS itu tidak ada tradisi memecat secara mudah.
Baru dalam rezimnya Sohibul Iman sekarang ini pemecatan itu terjadi secara gampang.
Orang gara-gara salah ngomong di WA bisa diadili, bisa dikeluarin secara sepihak.
Maksudnya selain Anda juga ada yang terjadi seperti itu?
oh ada banyak banyak sekali
Anda tadi kan menyebut bahwa rezimnya Pak Sohibul Iman seperti ini.
Ada contoh yang lain tidak?
Di daerah-daerah itu orang, ya kan saya kan kalau keliling gitu.
Banyak sekali orang.
Di apa namanya, diperlakukan secara semena-mena.
Hanya karena datang ke acara yang saya hadir atau ikut deklarasi.
ini kaitannya masih dengan anda ya
Ya, kegiatan yang saya ikuti.
Pokoknya bersentuhan dengan saya itu dianggap sebagai tabu dan tidak boleh gitu.
Ini kan aneh ini.
Kok ada apa namanya falsafat?
Bersaudara, berbangsa, bernegara kayak begini.
Kita tidak kenal ini.
Ini nggak ada dalam Islam.
Ini nggak ada dalam Indonesia gitu.
PKS juga nggak ada ya?
Harusnya tidak ada dalam tradisi PKS.
Cuman kayaknya orang-orang ini menurut saya ya.
Ada sesuatu yang saya mulai baca.
Ini ada semacam hidden agenda di dalam.
Dan saya mengatakan ini hidden agenda untuk apa namanya menghancurkan partai gitu loh.
Itu yang saya takutkan sekarang ini gitu loh.
Karena ini kan tidak terasa.
apa yang anda sebutkan sebelumnya tadi
Karena masalahnya nggak mau diselesaikan.
Kader itu bukannya diajak ngomong, tapi di apa namanya.
Ngomong soal itu lagi atau tanya soal itu.
Bisa disingkirkan, bisa dihukum.
Kan nggak boleh begitu.
Kita ini kan harus menjadi dewasa.
Sebelumnya memang nggak begitu?
Di rezim misalnya Pak Anies Mata.
Di rezim Pak Anies Mata itu paling cepat kalau orang dipecat itu 6 tahun.
Diajak ngomong, diajak ngobrol.
Saya ini ya nggak punya record jelek.
Pertama, saya pendiri partai.
Nggak pernah sekalipun punya rekod jelek dalam partai.
Nggak ada laporan tentang saya yang jelek sedikit pun.
Nggak pernah ada konfirmasi kepada unit yang membina kita di bawah.
DPD tidak diajak berbicara.
DPW tidak diajak bicara.
Tiba-tiba diterbedo dari atas.
Dalam waktu yang sangat singkat.
Karena itu saya Bukan.
bukan nggak ada banyak teguran sebenarnya sebelum sebelumnya
Kan saya pendiri partai dan saya ikut.
Ini kan rezim baru ini aja kan merasa sudah sering ditegur.
Itu kan apa nama saya menjadi wakil sekjen nyamannya Pak Anies berapa periode.
Di zaman Ustadz Ilmi berapa periode?
Tiba-tiba ini ada pengurus baru datang.
Membawa pedang samurai.
Dia mau menyikat semua orang.
Itu misalnya soal Pak Anies Mata ya.
Ya, saya sahabat beliau, termasuk almarhum Pak Taufik Ridho, sahabat saya ya.
Bagaimana orang sebaik Anies Mata tiba-tiba dihilangkan gitu loh.
Dan sekarang itu ada isolasi.
Ya kan ada apa namanya sikap struktur Anies nggak boleh diundang.
Nggak boleh dibawa undang ke daerah dan sebagainya gitu loh.
Dan waktu saya mau dipecat.
Ya kan ini kan pengakuannya kemarin ahli warisnya almarhum Taufik Ridho.
sekjen itu nggak boleh diundang
Nggak diajak ngomong.
Dan itu yang menyebabkan almarhum itu punya sisa kekecewaan dalam dirinya.
Yang kemudian kemarin disampaikan oleh anaknya di sosial media, saya baca itu.
Jadi ini aneh nih menurut saya.
Ini ada sesuatu yang apa namanya yang tidak datang dari tradisi PKS.
Tapi menyelusup ke dalam diam-diam.
Dan ini sedang merusak partai dari dalam.
Sehingga saya membayangkan bahwa ini memang sedang terjadi pengerusakan.
Sebisa mungkin nanti pas sampai pemilu partai ini hilang.
Dugaan saya begitu gitu. Dan itu dilakukan.
Ada hidden agenda dari sejumlah orang-orang yang masuk dalam PKS.
Terlibat dalam pengurus baru.
Yang kemudian ingin merusak PKS.
Saya melihat cara kerjanya, cara berjalannya asing gitu.
Teman-teman juga kalau dari daerah-daerah melaporkan ya, memberitahu.
Kalau ada yang bilang ini kan cuma soal.
Karena hanya Pak Fahri Hamzah yang disorotin.
Kalau dari bicara dari sisi pengurus, ini kan pengurus baru sebetulnya.
Saya mengikuti kepengurusan Pak Anies jadi sekjen 5 periode.
Di bawah kepemimpinan Ketua Majelis Syuro Pak Hilmi berapa periode.
Tiba-tiba presiden yang baru ini, udah bukan Pak Anies, nggak ada di situ.
Semua tiba-tiba disikat dan dibungkam.
Baru semua dan tidak ada tradisi bicara yang baik gitu loh.
Kan ini berbahaya.
Berani berbeda pendapat?
Ya sepertinya nampak begitu.
Ada kekhawatiran berbeda pendapat.
Apalagi sekarang ini kan zaman lagi apa namanya.
Proses politik kan, ya, baik pilkada, ya kan, persiapan pileg dan sebagainya.
Tapi terus terang saya mengundang kesadaran dari teman-teman.
Tidak begini cara kita berpartai.
Partai itu harus dikelola secara rileks ya.
Apalagi kalau kita mau mendekati publik, mendekati massa.
Tidak boleh saling menuduh, tidak boleh main belakang.
Tidak boleh menjegal dan memotong orang tanpa orang itu diajak bicara.
Itu tidak merupakan tradisi kita.
Apalagi di PKS.
Artinya itu keluarga.
Dalam keluarga itu sebetulnya melampaui struktur politik.
Karena di situ nggak ada bedanya antara kader bawah dengan pimpinan.
Dan ini adalah apa namanya cara-cara kekeluargaan yang
Saja maksudnya begitu.
Gak bisa orang mimpin PKS sebetulnya kalau dia feodal.
Karena kultur dari partai ini, bayangkan.
Saudara-saudaranya ini kan dipanggil saudara.
Jadi kulturnya sebenarnya kultur egaliter gitu loh.
Kalau dipimpin secara feodal.
Ini partai akan habis dengan sendirinya.
Dan itu yang saya cemaskan sekarang ini.
Partai yang kita usung.
Berdiri pada zaman reformasi.
Berkembang dari tahap ke tahap.
Sekarang ini apa namanya dipimpin secara sangat tidak profesional.
Dan feodal ya, tertutup begitu.
Dan akhirnya kemudian shrinking gitu.
Dan memang bisa-bisa memang habis secara konstitusional.
Dari fraksi sendiri sempat ada yang mencoba membela Anda nggak di hadapan DPP misalnya?
Atau karena mungkin mereka jangan-jangan juga nggak setuju juga dengan Anda, Pak Fahri?
Yang ada di sana itu nggak mau bicara soal saya.
Anda sekarang gini aja.
Coba waktu acara ini ada nggak orang PKS yang mau ngomong soal ini?
Kan nggak mau mereka.
Karena itu ditutup.
Bicara tentang saya itu bisa berbahaya gitu loh.
Ini yang unik menurut saya.
Ini aneh gitu.
Ini bukan merupakan tradisi PKS.
Tidak boleh berbicara sedikit pun tentang Anda.
Nggak boleh berbicara.
tapi mereka juga merasa tidak perlu ngelawan dan nesel
tidak boleh berbicara
Tidak perlu melawan dan lain sebagainya.
Apa karena itu yang kemudian harus mulai akan dipimpin secara feodal?
Ya itulah yang saya bilang ya.
Kita menyayangkan karena kemudian iklim keterbukaan, iklim persaudaraan yang selama ini ada dan kita bangun ya dalam tradisi yang sangat egaliter.
Terutama waktu zaman kepemimpinan Pak Anies.
Dalam kepemimpinan Pak Anies itu, partai kena badai kira-kira 11 bulan menjelang pemilu.
Dan kira-kira vonis.
Kepada pendiri apa namanya presiden partai kita itu 4 bulan menjelang pemilu.
Tapi Pak Anies memimpin dengan memperbaiki situasi, memperbaiki mimpi orang, semangat orang.
Sehingga partai kembali bergelombang dan mendapatkan suara yang besar.
Itu satu cerita yang tiba-tiba nggak ada sekarang ini.
Sekarang ini orang tidak semangat kelihatannya gitu ya.
Kalau saya ke daerah-daerah, teman-teman bilang ini susah kita sekarang seperti disorientasi.
Dan saya kira itu yang menyebabkan apa namanya.
Saya agak mencemaskan keadaan ini sekarang ini.
Dan apalagi ini dengan cara berpolitik seperti sekarang ini kan apa ini sebetulnya kan?
Proses hukum DPP yang minta sehingga kemudian ada banding.
Dan dalam banding itu semua keputusannya harus.
Hukum itu awalnya di DPP yang minta kalau Anda tidak terima lanjutkan begitu.
Iya kan begitu kan, datang ke saya utusannya.
Bilang ini terima aja nanti keputusannya, kalau kalah terima ya.
DPP juga kalau kalah akan menerima.
Saya bilang begitu.
Jalan akhirnya Anda menggugat.
Bukan, itu setelah.
Kalau yang menggugat ini kan karena dipecat.
Dipecatnya dari seluruh struktur, dari seluruh kader, dari seluruh keanggotaan yang sudah saya lampaui bertahun-tahun.
Setengah dari hidup saya di situ, tiba-tiba dihilangkan demikian saja.
Ya, saya menggunakan undang-undang yang ada.
Saya lakukan gugatan perbuatan melawan hukum dan saya dimenangkan.
Tapi sebelum dimenangkan pengadilan.
Didatangi, udah terima aja nanti.
Kalau kalah terima.
Siapa sih yang mendatang siapa?
Ya saya nggak usah sebut namanya, tapi kalau nanti ada yang ngomong nggak gitu, saya akan sebut nama orangnya gitu loh.
Karena ini orang adalah petinggi gitu loh.
Ya penting banget gitu loh.
Namanya juga dikenal dan saya bisa sebut begitu.
Nah, saya terus terang sekarang ini saya mulai berpikir ya, kalau begini caranya partai ini ya seperti tidak diajak dan diseret untuk tidak memahami hukum gitu.
Dan tidak mau tunduk kepada mekanisme hukum dan proses hukum yang berlaku.
Ini kan elemen elemen pidana dalam perbuatan melawan hukum itu juga banyak.
Dan saya tidak mau menggunakan itu.
Ada unsur pemufakatan jahat, ada unsur kebohongan publik, ada unsur tindakan tidak menyenangkan, dan ada unsur pemalsuan.
Dan ini semua filenya ada, tapi saya nggak mau itu diproses.
Banyak sekali lawyer yang datang kepada saya, termasuk ada lawyer jadi kader juga yang datang kepada saya yang mengatakan ini bagaimana.
Pidananya ada begitu ya?
Banyak pidananya malah gitu loh.
Ini kita nggak mau karena bayangan saya kita harusnya partai yang dewasa, karena kalau kita mau memimpin Indonesia, kitanya harus menjadi partai dewasa dulu.
Dilihat oleh publik bahwa kita ini dewasa, baru publik bisa percaya kepada kita.
Tapi kalau soal soal gini kita nggak dewasa, bagaimana publik mau percaya bahwa kita bisa memimpin Indonesia gitu.
Pak Fahri, kita jeda dulu, nanti saya akan bertanya karena yang menarik ketika saya runut setahun yang lalu.
sebenarnya persoalan ini kan sudah setahun yang lalu begitu ya

Alasan yang kemudian saya lihat atau baca di sejumlah media online yang menyebutkan kemudian DPP PKS merasa harus memecat Anda setelah teguran berkali-kali, di antaranya adalah Anda terlalu berpihak ke Pak Setya Novanto gitu.
Nah, kita akan lanjutkan setelah.
Jeda berikut tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, kita kembali berbincang dengan Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah yang kemarin kita dengar lagi bahwa fraksi PKS sebagai perwakilan dari DPP PKS kembali meminta pimpinan DPR agar mencopot jabatan Fahri Hamzah dari Wakil Ketua DPR.
Alasan yang sering muncul begitu dari DPP PKS ketika melakukan pemecatan karena ini sudah setahun yang lalu.
Seperti pertanyaan saya sebelumnya tadi bahwa Anda tidak banyak menurut permintaan, bukan permintaan, apa namanya, instruksi dari DPP dan kemudian cenderung berpihak pada Pak Setia Novanto, bukan kasus yang sekarang tetapi saat kasus Papa Minta Saham yang waktu itu dan lain sebagainya. Apa tanggapan Anda soal itu?
Pertama kan saya bukan orang baru. Jadi anggota DPR itu sekarang sudah tahun ke-13 atau mau masuk tahun ke-14.
Jadi bukan orang baru.
Di zaman Pak SBY kan saya juga.
Anggota koalisi ya, bukan kayak sekarang kan kita bukan anggota koalisi kan.
Tapi saya tetap kritis dulu.
Tidak ada masalah. Malah enak dulu itu kalau kita kritis tuh, pimpinan tuh bilang bagus itu. Ya.
Nanti kalau presidennya merasa keberatan dengan Anda kan tanya kita.
Bukan orang itu dimatiin dulu, ya kan, presidennya senang gitu. Atau jangan-jangan ada deal dengan pihak lain bahwa orang ini jangan boleh ngomong dong gitu loh.
Kalau dulu enggak.
Kita ngomong dulu bebas.
Kalau presidennya terganggu dengan omongan kita, pertama dia bilang, ini saya ingat betul ya, pimpinan-pimpinan kita yang dulu, kalau saya lagi kritis gitu, terus istana kecewa misalnya, zaman Pak SBY.
Pertama dia bilang, loh dia kan anggota DPR, ya kan anggota parlemen.
Parlemen kerjaannya ngomong.
Memang dia harus ngomong karena itu kewajiban dari rakyat.
Iya, pimpinan PKS yang dulu gitu.
Nah, setelah itu kan ditelepon kan, ya udah baru kemudian kita dipanggil, itu pemerintah keberatan.

Oke, tapi saya ada usulan.
Konteksnya dulu itu koalisi ya.
Artinya saya koalisi pun karena di dalam sistem presidensialisme itu tidak ada koalisi dengan anggota DPR.
Karena satu dua menteri masuk kabinet terus anggota DPR dibungkam itu salah itu.
Itu tidak konstitusional karena itu adalah konsepsi dalam presidensialisme.
Berbeda dengan parlementer karena Anda membentuk pemerintahan gitu loh.
Nah, jadi enak dipanggil lalu dikasih tahu.
Oke, tolong sampaikan ke pemerintah, tolong ini juga dilakukan gitu.
Akhirnya ada tektok lah dengan pemerintah.
Sekarang enggak, kita mau dibungkam dulu.
Dianggap pokoknya nggak boleh berinisiatif dalam bicara.
Loh salah dong, itu hak saya kan.
Mulut saya ini kan sebagai anggota DPR kan salah satu mulut di dunia ini yang tidak boleh dipidana kalau dia berbicara dalam tugasnya gitu loh.
Lah kok ini mau disumbat kan nggak boleh dong.
Ini kan sistem kita dalam bernegara.
Nah, yang kedua yang soal Pak Novel.
Waktu itu dia sebagai ketua DPR, ada ngobrol sama temennya, dia lagi makan malam.
Disadap sama orang. Gitu loh, secara ilegal.
Saya menentang itu. Karena menurut saya itu adalah pencurian ya.
Dan alhamdulillah itu keterangan saya itu dibenarkan oleh Mahkamah Konstitusi gitu loh.
Jadi harusnya PKS berterima kasih ada kadernya, ya kan, pimpinan-pimpinan PKS ini.
Akhirnya omongannya itu dibenarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nggak sekedar ngawur maksudnya.
Sekedar ngawur gitu loh.
Dibenarkan oleh Mahkamah Konstitusi, harusnya saya dapat penghargaan dong.
Eh malah kok dipecat gitu loh.
Nah, ini yang begini-begini nih menurut saya.
Bukan soal Anda membela Pak Setia Novanto ya?
Ada urusan.
Saya nggak ada urusan dengan Setia Novanto.
Dia mau masuk bui, dia mau apa.
Itu urusan dia lah gitu loh.
Saya hanya membela satu kebenaran yang tidak boleh. Suatu aturan.
Sama juga dengan sekarang.
Masa orang diisolir, cuma boleh ketemu sama istrinya.
Saudara-saudara, teman-temannya anggota DPR nggak boleh ketemu.
Ini zaman PKI apa?
Ini zaman apa namanya kebebasan.
Ini zaman demokrasi.
Nggak boleh kita merampas hak hak orang gitu loh.
Secara ilegal gitu loh.
Tidak sesuai dengan undang-undang kan.
Itu jadi jangan dibilang itu membela Setia.
Hukum itu harus tegak.
Baik pada penjahat maupun kepada orang yang tidak jahat.
Sama-sama harus ditegakkan hukum.
Tidak ada masalah itu.
Kalau soal kemudian yang terbaru misalnya Anda yang mengetok pansus angket saat itu.
Kemudian ternyata PKS juga nggak ikut.
Itu bukannya menambah apa ya semacam amunisi.
Selesai.
Itu kan setelah pemecatan.
Dan setelah pemecatan saya kan nggak pernah.
maksudnya sekarang makin geram gitu kan
Saya nggak pernah diajak ngomong.
Ya, bahkan saya dengar waktu apa namanya.
Apa namanya, Perpu Ormas itu kan.
Saya sikapnya kan sama dengan fraksi PKS.
Masa di dalam apa namanya.
Minute meetingnya katanya PKS mencoret.
Kayak pacaran anak SMA gitu loh.
Maksudnya terlalu kanak-kanak.
Cinta monyet begitu.
Ya, perkelahian yang apa namanya.
Tidak ada ujungnya gitu kan.
Harusnya ini kan diselenggarakan secara dewasa.
Bicara dengan nalar.
Bicara dengan akar.
Karena pada dasarnya kita bisa saling membaca.
Kita ini adalah manusia dewasa.
Yang sebetulnya kata-kata bisa mempertemukan kita dengan baik gitu.
Saya ingin masuk sedikit teknis ya Pak Fahri ya.
Karena sebenarnya ingin saya tanyakan dari tadi.
Tapi ini mungkin karena hal yang teknis.
Saya mengutip dari pernyataan Pak Hidayat Nur Wahid.
Ini agak lama sebenarnya.
Karena memang masalahnya itu juga sudah agak lama.
Pemecatan apa namanya?
Anda dari PKS.
Kemudian apakah dicopot dari anggota DPR?
Itu memang menunggu inkrahnya.
Tetapi kalau soal mencopot Anda dari posisi wakil ketua DPR.
Itu hak fraksi.
Kepanjangan tangan DPP.
Dan diatur dalam Undang-Undang MD 3.
Dan juga tatip DPR.
Mungkin bisa Anda bantah sekalian nanti.
Huruf D dan juga huruf E.
Kalau tidak salah huruf D saja.
Soal bahwa penugasan fraksi itu.
Ya itu kan udah dibantah oleh pengadilan.
Justru pengadilan itu membaca bahwa.
Dalil-dalil ini mau dipakai.
Melalui prosedur yang tidak benar ya.
Jadi saya ini perdebatan sudah panjang.
Sebetulnya tentang bagaimana menjatuhkan pimpinan DPR itu.
Salah kalau fraksi PKS.
Bukan fraksi PKS ini.
Salah kalau pimpinan-pimpinan PKS itu.
Menganggap bahwa saya boleh dijatuhkan secara sepihak.
Tidak boleh itu.
Ada argumen di dalamnya.
Ada cara negara menjaga posisi-posisi tertentu.
Nggak boleh misalnya Ibu Megawati mengatakan.
Tolong ganti presidennya. Ya.
Karena ini adalah keputusan partai.
Karena kami partai pendukung.
Nggak bisa begitu.
Ada kapan seorang itu berhenti.
Dia dicabut nyawanya sama Tuhan.
Berhadapan dengan hukum negara.
Dijatuhkan secara etik di DPR.
Atau dia mengundurkan diri.
Nah, ini adalah klausul-klausul yang ketat menjaga posisi orang.
Jangan karena orang nggak suka.
Kamu saya gantung, nggak bisa.
Terutama pimpinan DPR yang di dalam ketentuannya disebutkan.
Paketnya bersifat tetap.
Selama 5 tahun gitu loh.
Nah, yang begini-begini ini kan ini ada kultur.
Paketnya yang bersifat tetap.
Ada kultur di PKS itu yang sering mengatakan.
Partai tidak boleh lebih kecil atau kalah dari individu.
Partai harus lebih besar daripada individu.
Tapi partai tidak boleh menabrak hukum negara.
Ini kan partai mau menabrak hukum negara.
Kan nggak boleh begitu Anda utus orang ke lembaga negara.
Dia menjadi milik negara.
Dia diatur oleh ketentuan negara.
Nggak.
Bisa kemudian gara-gara.
Itu kan dia di sana gara-gara saya.
Kan nggak bisa begitu.
Lalu kemudian main sembarangan dicopot.
Kita harus menimbang apa yang terjadi.
Dan konsideran yang ada di dalam undang-undang.
Tentang kenapa orang itu dijatuhkan.
Harus ada alasannya.
Nggak boleh tidak.
Saya ajak pemirsa dulu untuk melihat bagaimana bunyi dari pasal 87 ayat 2 huruf D.
Di bentuk grafis.
Pasal 87 ayat 2 huruf D dan E Undang-Undang MD 3.
Ini langsung ke huruf D ya begitu ya.
Jadi diusulkan oleh partai politiknya sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Ini terkait dengan pimpinan ya, Bang Fahri ya?
Kalau tidak salah di pasal 83 Undang-Undang MD 3 menyebutkan pimpinan DPR itu masuk pada alat kelengkapan dewan.
Nah, kalau gitu fungsi fraksinya seperti apa, Bang Fahri?
Fungsi apa kewenangan dari fraksi itu sendiri bisa mengganti alat kelengkapan dewan dari perwakilan partai itu bagaimana?
Ya karena pimpinan kan diatur dengan pasal khusus.
Ya ini saya, Bung Indra, kebetulan undang-undang ini saya pimpinan pansusnya.
Jadi saya mengikuti perdebatannya.
Tidak boleh orang itu ditarik tanpa alasan.
Nggak boleh itu.
Nggak boleh, karena itu adalah aturan main dalam bernegara.
Nah, ada apa namanya alat-alat kelengkapan yang dianggap lebih teknis.
Ya, yang memungkinkan itu terjadi.
Tetapi khusus untuk pimpinan dewan itu diatur ketentuannya.
Penarikan-penarikan itu ada alasannya.
Nah, PKS kan melihat dan membaca itu.
Apa dasar ini orang ditarik?
Mereka bilang ya sudah karena sudah dipecat.
Maka dibikinlah pemecatan saya di ujung gitu loh.
Kan ini yang tidak disabari dari awal.
Masalahnya saya nggak ada salah.
Saya nggak ada persoalan.
Saya nggak bisa didelik korupsi.
Saya nggak pernah mencuri uang partai.
Saya nggak pernah utang piutang dengan orang di dalam.

Saya ini pendiri partai.
saya ini pendiri partai
Sampai hari ini saya tidak pernah punya persoalan dengan partai.
Ada banyak orang punya persoalan.
Ini kalau saya sebut satu persatu, ini bisa kacau partai ini.
Ada orang yang berantakan keluarganya itu tetap dicalonkan.
Ada orang yang berkelahi di ruang publik dengan saudaranya.
Kedua-duanya kader merebut jabatan di satu tempat.
Di PKS ini?
PKS ini gitu loh.
Saya nggak mau nyebut-nyebut ini untuk membela dia.
Tapi saya kan nggak punya masalah.
Maksudnya yang punya masalah lebih parah tetap bertahan.
Kenapa yang punya masalah malah dikasih surat SK, dinaik-naikkan tingkatnya?
Dikasih tiket untuk maju menjadi gubernur dan sebagainya.
ini banyak betul
Karena nurut menurut Anda?
Karena nurut gitu loh.
Saya begitu kritis sedikit, maka seluruhnya nggak ada gunanya.
Hanya karena kita kritis gitu loh.
Lo kan nggak boleh begitu.
Saya nggak mau begitu.
Kita ini bertanggung jawab pertama-tama kepada Tuhan, kepada Allah.
Kalau hati saya mengatakan ini salah dan saya akan lawan siapa pun dia.
Karena saya tidak akan.
Apa namanya, bertanggung jawab kelak di hadapan Tuhan itu bersama PKS.
Saya bertanggung jawab sendiri di depan Allah.
Saya nggak mau apa namanya mengentertain ini gitu loh.
Karena ini salah gitu loh.
Nah, karena itulah kemudian harusnya diskusi yang baik kembali sebagai partai yang matang, yang dewasa.
Kita perbaiki keadaan bareng-bareng.
Jangan mau sepihak.
Saya mendengar atau memulai menganalisa ya dengan sangat kritis.
Ada sesuatu di dalam partai.
saya ingin bertanya itu sebagai penutup terakhir dulu
Maksud Anda sesuatu itu menyusup itu siapa?
Saya kira kader akan mulai merasakannya dalam hari-hari ke depan ya.
Karena ada yang irasional. Ya.
Tiba-tiba orang itu di drive untuk melakukan sesuatu tanpa argumen gitu loh.
Saya kira ini ada lobby-lobby di belakang layar.
Yang berlebihan begitu, di entertain.
Mungkin saya nggak tahu alasannya.
Tetapi saya cemaskan ujungnya adalah.
Partai kita ini mau dihabisi.
Ya oleh orang-orang itu.
Dari siapa mereka?
Saya belum mau menyebut nama.
Tapi saya hanya memberikan sinyal kepada teman-teman partai, teman-teman kader, teman-teman waspadalah ya.
Kultur partai kita nggak begini.
Kultur partai kita itu salamatus sadar.
Orang itu adalah jiwanya lapang.
Sadidu, apa kata Nabi itu, berlapang-lapanglah kalian di dalam majelis.
Karena dengan cara itu kita bisa saling mengkonfirmasi.
Orang itu ada majelisnya.
Orang itu janggal dalam majelis akan kelihatan.
Karena kita dekat.
Tapi ini ada orang-orang yang datang dari tempat yang kita tidak tahu dia datang dari mana gitu.
Tiba-tiba sangat dominan dan kemudian mengatur permainan.
Bagaimana Anda bisa mengerti?
Suruh pecat saya.
Bagaimana Anda bisa mengerti?
Suruh singkirkan Anies Mata.
Bagaimana Anda mengerti?
Anies Mata diangkat sebagai ketua hubungan internasional.
Anies Mata nggak diundang.
Jangankan mau disuruh pidato, diundang pun tidak.
Karena mereka mulai benci dengan Anies Mata.
Mulai benci dengan saya.
Dan orang-orang itu yang benci dan saya dan Anies Mata dan kawan-kawan.
Maka mau disuruh sikat gitu loh.
Nah, orang-orang itu siapa?
Nanti akan ada waktunya kita buka ini gitu.
Dari partai lain?
Saya nggak tahu, tetapi ya saya sinyal-sinyalnya kita dapat lah.
Tapi kita mesti waspada bersama-sama.
Kita lihat nanti seperti apa.
Apakah nanti Bang Farid suatu saat akan membuka siapa orangnya ini?
Atau mungkin terbuka sendiri.
Oke, terima kasih Bang Fahri atas penjelasannya di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Nanti kita akan mengkaji atau mengulas.
Lebih lanjut masih terkait dengan permintaan fraksi PKS yang ingin kembali mencopot Fahri Hamzah dari posisinya sebagai Wakil Ketua DPR RI.
Tetaplah bersama kami.